Wah, Pak Haji lo.
Kenapa Pak Haji yang ke sini?
Ini yang ngurus langsung dari koperasi pusat.
Iya betul, Pak Haji.
Oh iya, ini ada bisnis lagi nih, Pak Haji.
Sebenarnya kalau Pak Haji bisa ngumpulin nasabah minimal 10 orang.
Dan seperti yang saya lakukan.
Nanti Pak Haji selain mendapat hasil investasi sendiri.
Buat apa Umi sama Abah nyuruh Rum kuliah di Al Azhar?
Kalau cuma untuk dijual sama orang duda beranak dua.
rumah kan tidak ada
Kalau ketemu sama teman-teman Rum sekolah dulu.
Apalagi teman kuliah di Kairo.
Kalau mereka tahu.
Rum akan nikah sama seorang duda, Umi.
Seperti perawan gak laku.
Rum malu, Abah, Umi.
Abah bener-bener tega sama Rum.
Abah gak usah cari Rum.
Rum mau pergi jauh dari sini.
Kenapa dia ngomong gini ya, Mi?
Kalau orang tahu.
Si Rum minggat, Mi.
Habis dah kita, Mi.
Jemaah masjid bakal ngetahuin Abah, Mi.
Jagalah dirimu dan keluargamu.
Dari api neraka.
Kalau bener si Rum minggat.
Kenapa kita masih diuji dengan percobaan seberat ini ya Mia?
Kagak pernah tinggal.
Sedekah sama orang pengemis.
Sama bini lu kagak pernah sedekah.
Pasti ulah si Sulam mi.
Mau ngelaporin Abah ke polisi.
Kalau Abah masih nuduh dia.
Si Rum dibawa minggat sama si Robi.
Ajar bener tuh orang.
Biar Abah nyari dia ke temen temennya dulu ya.
Ya udah lo jangan lama-lama lo.
Ulah gagaokan kitu.
Bang Sulam teh sudah jadi haji.
Panggil haji gitu.
Allah, Mang Ojo teh sudah jadi haji.
Gak usah teriak-teriak kayak gitu.
Sama tetangga.
Adek lu sudah bawa Rumana.
Dia mau lari.
Cepat keluarin dia.
Kan kata Pak Haji, si Robi lagi ditangkap polisi.
Mana mungkin sih orang lagi ditahan.
Bawa kabur anak orang.
Kemarin dia telepon-telepon sama Rumana.
Sekarang anak gua kabur dah.
Jangan mojokin terus keluarga saya.
Kalau Bapak Haji ngotot terus.
Saya punya temen.
Yang jadi polisi.
Dasar Haji Muhyiddin gelo.
Telepon umi lu sekarang.
Lo apain tuh cucu kesayangan gua atu-atunya?
Gak diapa-apain.
Ini juga lagi dicariin ke mana nih anak nih.
Cuma mau disuruh ke bank, Be.
Jangan pura-pura deh lo.
Anaknya ada di sini nih.
Dia ngadu sama gue, katanya lo udah dua kali.
Enak aja lo maksa maksa orang kawin.
Awas lo sekali lagi.
Mana anak tunggal begitu kita mau ngomelin, be.
Dua delapan kita sayang, Be.
Pokoknya lo berdua.
Nggak usah nyari-nyari dia.
Mati dah gue nih.
Gak ikut campur.
Gak bisa sih lu ngedidik.
Gue udah bilang cariin yang bener.
Lu masih bandel juga.
Tumbal dah gua.
Jarang loh ada investasi.
Wah, Pak Haji.
Kenapa Pak Haji yang ke sini?
Kan bisa saya ke sana, Pak Haji.
Ini yang ngurus langsung dari koperasi pusat.
Iya betul, Pak Haji.
Ini ada bisnis lagi nih, Pak Haji.
Sebenarnya kalau Pak Haji.
Dan seperti yang saya lakukan.
Nanti Pak Haji selain mendapat.
Dan keuntungan sendiri.
Dan juga mendapat presentasi tambahannya, Pak Haji.
Lumayan kan tambahannya.

Ini bisa cepat balik modal, Pak Haji.
Nah, nanti Pak Haji sebulan bakalan dapat.
Jadi totalnya itu Pak Haji.
Wah, Pak Haji tinggal begini aja.
Duduk manis saja.
Sambil gupi-gupi baru.
Eh, Bu Haji, dari mana, Bu?
Alhamdulillah Pak Haji, sampai sekarang kagak.
alhamdulillah pak aji

Makanya kita harus pertahankan.
Pakai bahan bahan yang bagus.
Bener, Pak Haji.
Iya, udah terima ya.
Nama Rudi, Pak Haji.
Ya? 114.000.
Ya mudah-mudahan besok bagus lagi nih. Kalau bisa ya.
Boim, Boim, iya ya, Boim ya. Saran saya untuk hari ini, Pak.
Itu siapa? Midun, Pak Haji. Midun. Berapa, Dun? 114.000, Pak Haji. Sama aja, ntar udah badan besok lagi ya. Bang, hampir semua tetangga kita pada nyetor.
Pak Subur ya. Ya biarin aja. Kalau yang
Yakin ya memang harus begitu. Tapi kelihatannya Haji Muhyiddin.
Juga masang, Bang. Kalau dia kan orang.
Ya, kalau kita mau ngumpulin yang kecil-kecil kayak begini nih. Iya nggak, Bang Ojo? Ya, saya mah setuju pisan, Haji.
Kalau armadanya banyak.
Penghasilannya juga banyak.
Dan orang miskin yang ketolong juga pasti banyak.
Tergantung sih yang ngurusin tiket.
Kalau dapatnya pagi.
Insya Allah malam nanti sudah sampai Jakarta.
Aku lagi sebel banget deh Bang Robi.
Sekarang aku lagi di rumah Aki nih.
Penyakit Abah kumat lagi.
Biasalah, penyakit lama.
Dulu kan aku mau dijodohin.
Sama anaknya Haji Gopur.
Yang teman pesantrennya dia.
Dan sekarang aku tuh mau dijodohin.
Sama anak temennya yang anggota dewan itu loh.
Terus Rum pulangnya kapan?
Mau nganterinnya besok pagi.
Cuma Rum takut.
Takut Abah marah.
Nggak perlu takut sama Aki.
Aki ini mantan jawara.
Kalau Abah sama Umi nggak mau nerima.
Lo tinggal sama Aki di sini.
Itu suara si Aki.
Bang Robi hati-hati ya.